Saat ini sudah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Retno Marsudi.
Selamat sore Bu Putri, apa kabar?
Baik Ibu, Bu Retno, Indonesia mengecam langkah Presiden Trump.
Apakah kecaman ini juga akan kembali disuarakan dalam KTT luar biasa, Oki?
Ya, saya kira tidak hanya Indonesia yang akan melakukan kecaman atau disagreement atau menolak.
Keputusan Presiden Trump untuk mengakui Jerusalem sebagai ibu kota Israel.
Dan political statement ini akan kita sampaikan kembali pada saat KTT OKI yang akan dimulai besok siang.
Persisnya kemudian langkah apa yang akan disarankan Indonesia?
Dalam KTT OKI?
Mungkin untuk langkah langkahnya besok setelah Presiden membuat statement.
Tetapi garis besarnya adalah begini.
Satu mengenai masalah political statement seperti yang tadi saya sampaikan.
Tetapi Indonesia juga akan menyampaikan beberapa hal konkret yang dapat dilakukan.
Atau diminta negara-negara OKI dan negara-negara lain untuk melakukannya.
Karena itu pada saat saya bertemu dengan Menlu Jordania dan juga Menlu Palestina,
Kita bicara mengenai masalah langkah-langkah yang akan diusulkan sebagai hasil dari KTT besok.
Dan saat ini sedang terjadi.
Negosiasi draft outcome document, hasil akhir, dokumen hasil akhir dari KTT.
Yang akan terdiri dari dua, yaitu pertama adalah final communique.
Atau prinsip-prinsip political call yang akan dilakukan oleh para kepala negara, kepala pemerintahan.
Dokumen yang kedua yang akan dihasilkan adalah dalam bentuk resolusi.
Ini adalah yang lebih sifatnya operasional. Oleh karena
Oleh karena itu sejalan dengan apa yang kita bahas.
Bahwa ada bagian yang merupakan political call.
Tetapi ada bagian yang lebih detail mengenai tindak lanjutnya.
Oke, Bu Retno, kemudian apakah seberapa optimis sebenarnya Indonesia?
Untuk bisa bersama dengan negara-negara anggota OKI menekan Presiden Trump.
Karena melihat perkembangan politik regional Timur Tengah akhir-akhir ini?
Arab Saudi bahkan sudah menawarkan alternatif ibu kota kepada Palestina.
Untuk mengenai masalah ibu kota, kemarin kebetulan saya bersama dengan
Menteri Luar Negeri Palestina dan juga Menteri Luar Negeri Yordania.
Dan saya khusus menanyakan mengenai masalah itu.
Sejauh ini tidak diperoleh informasi yang dapat dikonfirmasikan.
Mengenai masalah usulan ibu kota baru dan sebagainya.
Jadi saya kira itu tidak perlu dibahas terlebih dahulu.
Lagi pada saat kita bicara mengenai Palestina, maka politik luar negeri Indonesia.
Sangat konsisten dari sejak awal dan sampai sekarang.
Pada saat saya bertemu dengan Menlu Jordania dan Palestina.
Mereka sangat menyampaikan apresiasi kepada Indonesia.
Karena Indonesia adalah negara yang relatif jauh dari kawasan Timur Tengah.
Tetapi Indonesia adalah yang paling pertama melakukan perjuangan diplomasi.
Menghubungi banyak pihak, baik negara-negara Muslim maupun negara-negara yang lain.
Untuk tetap memberikan dukungan kepada Palestina.
Sebenarnya kalau misalnya menarik mengutip pernyataan Presiden Joko Widodo tadi.
Bahwa harapannya agar semua negara anggota OKI bersatu membulatkan suara.
Sebenarnya seberapa kuat penolakan negara anggota OKI?
Suara yang satu dalam hal Palestina.
Karena kalau kita lihat awal atau sejarah berdirinya OKI adalah untuk isu Palestina.
Oleh karena itu perlu dan sebagaimana yang disampaikan oleh Presiden Widodo.
Bahwa kita mengingatkan bahwa adanya OKI karena Palestina.
Dan sekarang isu Palestina sedang terancam.
Oleh karena itu kita harus membuatkan tekad bersatu berjuang bersama dengan Palestina.
Baik, Bu Retno Marsudi, Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.